Saudara, sementara itu Ketua RT tempat Pegi dan keluarganya tinggal menyebut Pegi alias Perong merupakan sosok yang tertutup.
Ketua RT 2 RW 2 Desa Kepompongan, Kecamatan Talun, Aris Lemana menyatakan Pegi jarang bergaul dengan warga sekitar.
Bahkan beberapa kali terakhir Peggy kerap gunakan masker, jaket, topi saat keluar rumah.
Terkait penggeledahan kemarin, Aris menambahkan jika polisi menyita sejumlah dokumen dari rumah Pegi. Kifayah.